Seorang pria ahli telematika dianiaya sekelompok orang di Tol Jagorawi Minggu dini hari.
Korban saat ini masih menjalani operasi lantaran menderita luka sayatan.
Belum diketahui motif penyerangan, namun tak ada barang yang hilang usai kejadian tersebut.
Hermansyah, ahli telematika dari Institut Teknologi Bandung, masih menjalani operasi.
Akibat dikeroyok sejumlah orang di Jalan Tol Jagorawi, kilometer 6 Minggu dini hari.
Korban dilarikan ke Rumah Sakit Hermina, Depok, Jawa Barat oleh sang istri.
Yang saat kejadian berada di lokasi.
Di mobil korban masih terlihat bercak darah dan bekas goresan.
Diduga sebelum terjadi penganiayaan, mobil korban dan pelaku saling bersenggolan.
Polisi unit Buser Polresta Depok masih melakukan pendampingan di area rumah sakit.
Guna pemeriksaan saksi-saksi.
Sementara istri korban sedang membuat laporan ke Polresta Jakarta Timur.
Dia turun, baru turun, itu diserang sekitar 4 atau 5 orang dari dua mobil. Dua mobil.
Sepertinya ada yang bawa senjata tajam.
Jadi karena dia ada luka cukup dalam di leher sebelah kiri, ada luka di atas kuping.
Kemudian di siku kiri juga, kemudian ini pergelangan tangan.
Itu kayaknya ada retak atau apa, baru diobservasi.
Istrinya ada di

Berarti dia melihat ya Pak ya?
Nggak turun, istrinya nggak turun?
Tapi sempat melihat?